Sebuah bangunan yang dijadikan gudang minuman keras digerebek petugas Polresta Tasikmalaya.
Sebanyak ratusan botol miras berbagai merek yang masih disegel diamankan.
Penggerbekan dilakukan sebagai antisipasi peredaran miras jelang Natal dan Tahun Baru.
Petugas Satuan Sabara Polresta Tasikmalaya menggerebek sebuah bangunan yang berkedok warung kopi.
Di Jalan Padayungan, Kecamatan Tawang, Kota Tasikmalaya.
Petugas sempat kesulitan untuk masuk ke gudang karena terkunci dari dalam.
Namun akhirnya petugas bisa masuk setelah mendobrak pintu gudang.
Dari lokasi ini petugas menemukan ratusan botol miras berbagai merek yang masih disegel.
Sementara pemilik miras yang sudah mencium kedatangan petugas kabur melalui atap bangunan.
Alhamdulillah sekitar 12 dus minuman keras, kalau dijumlahkan mungkin sekitar 144 botol.
Justru itu, kami juga nggak menyangka ternyata warung yang di belakang yang kecil ini di dalamnya kosong.
Tapi dipakai nyimpan minuman keras.
Namun untuk pelaku tadi saat anggota sampai ke lokasi berhasil kabur.
Meski tidak berhasil menangkap pemilik miras, petugas sudah mengantongi identitasnya.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.